Permukiman padat penduduk Kampung Pulo Jatinegara, Jakarta Timur.
Selasa pagi kembali terendam banjir hingga ketinggian 60 cm.
Banjir disebabkan oleh meluapnya Sungai Ciliwung dan kiriman air dari Bogor, Jawa Barat.
Banjir kembali merendam pemukiman warga di Kampung Pulo sejak Selasa dini hari tadi.
Dengan ketinggian mulai 40 hingga 60 cm.
Para warga terpaksa mengamankan barang-barang ke lantai dua rumah mereka.
Bahkan sebagian anak tidak bersekolah.
Banjir yang terjadi sejak pukul 3.30 itu berasal dari luapan Sungai Ciliwung.
Dan hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Senin malam hingga Selasa pagi.
Banjir melanda RT 01, 05, 07, dan 08 Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara.
Sementara itu untuk menyedot air dari rumah warga,
Sebuah pompa air dari Dinas PU Tata Air dioperasikan di lokasi.